Selama beberapa tahun terakhir, Bali berkembang menjadi pusat perkebunan anggur dan penghasil wine.
Produk minuman olahan dari buah anggur ini menjadikan Indonesia memiliki posisi penting dalam kilang anggur dunia.
Indonesia terkenal dengan hasil alam yang berlimpah ruah.
Tapi kadang belum dimanfaatkan secara maksimal sebagai produk olahan unggulan.
Bukan terkenal sebagai negara penghasil wine.
Namun Indonesia memiliki posisi penting dalam kilang anggur dunia seperti anggur dari Kabupaten Singaraja, Bali ini.
Pada 2013, Sababay mulai dipasarkan di wilayah Bali.
Kualitas wine Sababay telah diakui di kalangan internasional.
Sababel Disia dan Mosquito de Bali juga meraih Silver dan Bronze Award setelah menyingkirkan 35 negara.
Terakhir tahun 2017, Sababay meraih penghargaan internasional AWC Vienna International Wine Challenge.
Yang merupakan kompetisi wine terbesar di dunia yang dihadiri 40 negara. Kalau ngomong.
Memproduce buah-buah cantik di belakang kita? Sebenarnya petani-petani ini sudah menanam anggur dari tahun 1970.
Jadi mereka itu memang udah biasa nanam anggur.
Karena anggur itu tidak perlu air yang banyak.
Tidak seperti beras gitu, perlu banyak air.
Makanya di daerah mereka itu sangat kering.
Jadi mereka tidak bisa menanam beras.
Padi, mereka optionnya cuma anggur atau kacang yang tidak perlu air banyak.
Jadi kita bukan kita yang milih sih sebenarnya.
Karena waktu kita ketemu dia emang udah nanam anggur.
Cuman nggak tahu gimana cara untuk apa ya, mengolah akhirnya atau memasarkan itu.
Jadi high quality itu.
Dan Bali is such a darling island of the world ya.
Jadi orang tuh udah pada datang ke sini.
Jadi bukan kita yang cari mereka, mereka yang cari kita sebenarnya.
Sini udah holiday mood semua.
Mau harganya sedikit mahal, oke lah.
Jadi buat saya ini magnet untuk brand recognition.
Untuk menaikkan apa pun local product yang kita punya di Indonesia itu.
Bali itu sebenarnya a very good marketplace.
Untuk memutus mata rantai tengkulak,
Pabrik Sababay berada di lokasi yang sama dengan kebun anggur.
Agar petani anggur mendapat penghasilan yang adil dan layak.
Produk buah anggur yang digunakan berasal dari 80 hektare kebun anggur.
Yang digarap 181 petani binaan Sababay Industry di Kabupaten Singaraja.
Wine olahan Sababay memiliki kandungan alkohol 8 hingga 19%.
Pada 2017, Sababay memproduksi 250 ribu botol.
Tahun ini, Sababay menargetkan penjualan lebih dari 400 ribu botol.
Jadi dari sinilah wine dengan kualitas
Kualitas super dengan kualitas perfecto berasal.
Jadi di belakang saya kalau Anda lihat ada sekitar berapa nih, 40 sampai dengan 41 tank-tank besar.
Satu tank ini bisa menampung 10.000 sampai dengan 20.000 liter wine.
Jadi tangki-tangki ini khusus didatangkan juga dari produk lokal, yaitu dari Malang.
Tidak hanya menjadi tempat fermentasi saja.
Tapi juga menjadi tempat stabilisasi alias penjernihan.
Untuk fermentasi biasanya dilakukan sekitar 2 sampai dengan 3 minggu.
Sementara stabilisasi dengan suhu yang lebih dingin biasanya minus 1 derajat.
Prosesnya juga penjernihannya agak sedikit lebih lama.
Biasanya memakan waktu 2 sampai dengan 3 bulan.
Sampai akhirnya wine-wine itu dikemas dalam botol dan siap dipasarkan, siap dicicipi juga.
kini sababe memiliki tiga perusahaan

kini sababe memiliki tiga perusahaan
Kini Sababay memiliki

Dengan memasok produk ke sejumlah negara di Asia seperti Singapura, Hongkong, Jepang, dan Timor Leste.
Yang diselenggarakan pada 26 hingga 30 Juni 2018.
Diharapkan menjadi peluang bagi Sababe untuk berekspansi.
Dan Indonesia menjadi negara pengekspor wine terbesar dunia.
Tiffany Raitama, Bali.